Ketakutan akan kembali bangkitnya faham komunis belakangan mengemuka di mana-mana.
Pada Sabtu pagi, rencana seminar yang membahas persoalan G30 SPKI di LBH Jakarta dibatalkan oleh kepolisian.
Sebelumnya instruksi untuk nonton bareng film pengkhianatan G30 SPKI dikeluarkan oleh TNI.
Fakta apa lagi yang kemudian muncul? Berikut laporannya.
Saya memberikan warning kepada bangsa Indonesia.
Ketakutan kembali bangkitnya faham komunis belakangan mengemuka di mana-mana.
Seperti tuduhan pemerintah yang sudah disusupi agen komunis.
Tuduhan itu dilontarkan Alfian Tanjung.
Dalam ceramah yang videonya tersebar di YouTube, Alfian menyebut Istana Kepresidenan sudah menjadi sarang Partai Komunis Indonesia.
Karena mereka sekarang diisi oleh Teten Masduki, Uim Supriyanto,
Dan sederet kader-kader PKI yang mereka menjadikan istana tempat rapat rutin mereka.
Tiap hari kerja di atas jam 8 malam ke atas.
Keren ya. Jadi Istana Negara sekarang jadi sarangnya PKI.
Sejak bulan Mei 2016 sampai kapan gue nggak tahu.
Istana pun bereaksi.
Kepala Staf Kepresidenan Teten Masduki yang turut dituduh PKI oleh Alfian.
Agar Alfian mencabut pernyataannya dan meminta maaf.
Sebelumnya, pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab diperiksa kepolisian setelah menuduh Bank Indonesia memasang logo Palu Arit pada uang kertas rupiah.
Rizik meminta pemerintah menjelaskan dan menarik semua mata uang rupiah baru yang diedarkan.
Yang ini tulisannya BI, yang ini palu arit.
Dan diajukan sebanyak 23 pertanyaan.
Bahwa teknologi pengamanan uang kertas dengan metode recto verso itu memiliki ribuan bahkan jutaan alternatif bentuk.
Nah, yang jadi persoalan, kenapa Bank Indonesia memilih recto verso dengan bentuk ini?
Ini bentuk mirip-mirip palu arit.
Kami minta dengan hormat kepada pemerintah.
Kepada pemerintah untuk satu memberikan penjelasan.
Dalam setahun terakhir, gejala ketakutan kembali munculnya gerakan komunis semakin terlihat di Indonesia.
3 Maret 2016, monolog bertajuk Tan Malaka Saya Rusa Berbulu Merah dibatalkan.
Monolog yang digagas kelompok main teater batal dilaksanakan setelah massa FPI mendatangi gedung IFI tempat monolog berlangsung.
Mereka datang untuk memboikot acara tersebut karena menduga monolog itu berbau komunis.
Kalimat PKI pun mencuat di sela-sela aksi bela Rohingya 169 oleh Ketua Majelis Kehormatan PAN Amin Rais.
Dalam orasinya, ia mengapresiasi TNI yang akan memfasilitasi nonton bareng film pengkhianatan G30S.
Sementara itu, sebuah pesan berantai tentang surat edaran ajakan menyaksikan film sejarah G30S beredar dari WhatsApp Group.
Surat ditujukan kepada para kepala penerangan TNI.
Angkatan Darat dan tembuskan ke Kepala Dinas Penerangan Angkatan Darat serta Kepala Subdinas Dispenad.
Dikutip dari detik.com, Kepala Dinas Penerangan TNI AD Brigadir Jenderal Alfred Denny Tueje membenarkan isi pesan berantai tersebut.
Menurut Alfred, setiap prajurit TNI harus memiliki kepekaan terkait kemungkinan bangkitnya paham komunis gaya baru.
Sabtu pagi 16 September, Polda Metro Jaya justru membubarkan kegiatan seminar.
Yang rencananya membahas tema seputar peristiwa sejarah 1966 di Gedung LBH Jakarta di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.
Seminar ini dilarang lantaran tak mempunyai izin.
Panitia pun berdalih peserta seminar hanya 50 orang di ruang tertutup sehingga merasa tidak perlu mengantongi izin.
Padahal menurut aturan kepolisian seperti yang kami kutip dari halaman polri.go.id,
Salah satu syarat keluarnya surat izin keramaian adalah kegiatan yang dihadiri.
Dihadiri massa 300 sampai 500 orang.
Presiden Jokowi sebelumnya telah menanggapi soal kegelisahan bangkitnya PKI dan paham komunisme mulai bangkit di Indonesia.
Presiden menegaskan bahwa PKI adalah organisasi terlarang dan sudah tidak perlu kembali dibahas.
Ketakutan akan bangkitnya komunisme di tanah air kembali merebak jelang peringatan Hari Kesaktian Pancasila.
diskusi tentang pengungkapan sejarah seribu sembilan ratus enam puluh lima yang diperoleh
1965 yang digelar di LBH Jakarta dibubarkan oleh polisi dengan sejumlah atau dukungan sejumlah ormas yang demonstrasi di depannya.
Apakah ancaman kebangkitan PKI dan komunisme yang ditakuti selama ini benar-benar nyata atau hanya fata morgana dan ketakutan yang mengada-ngada?
Sementara itu, gedung parlemen minggu ini kembali mempertontonkan ketegangan.
Apa yang tegang dan siapa yang tegang antara DPR dengan KPK yang lagi-lagi tegang.
Dua-duanya sih sama-sama berujar ingin memberantas korupsi di bumi pertiwi.
Lalu kalau dua-duanya berujar gitu, siapa yang harus kita percaya ya?
Pertanyaan-pertanyaan tadi akan coba kita jawab dalam Dialog Indonesia minggu ini.
Dan untuk membahas topik ini kita sudah kehadiran atau kedatangan orang-orang yang apa ya, teman-teman saya, senior-senior saya yang sangat kompeten.
Yang pertama saya perkenalkan Mas Agus Nur, budayawan yang baru saja jetlag habis membuat pementasan kemarin. Terima kasih Mas Agus.
Oke, kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik senior dari Presiden University.
Terima kasih Prof Ikam sudah datang.
Kemudian ini, wah, saya sebutnya jurnalis senior Mas Wahyu Muryadi.
Saya kalau sama Mas Wahyu itu agak susah ngerem kata-kata yang kurang begitu ini cocok sebenarnya.
Oke, tapi kita tadi sudah melihat informasi pengantarnya.
Ada dua topik utama yang kemudian kenapa kita angkat.
Yang pertama tentang kita sebutnya ketakutan akan bangkitnya komunisme.
Sebenarnya ini hanya fata morgana atau memang betul-betul nyata?
ini adalah informasi sebenarnya
Saya akan tanya Prof Ikam.
Anda lihat memang ketakutan ini betul betul nyata atau memang hanya fobia atau fata morgana yang sengaja dibuat buat oleh orang yang punya kepentingan dan sebenarnya tujuannya punya tujuan politik tertentu gitu?
Ya, kalau saya sebagai pengamat politik melihat ini kan semacam komoditas politik juga.
Komunitas politik.
Sehingga tergantung kepada.
Yang membawa wacana itu dan sasarannya siapa.
Ya, oleh karena itu dia bisa menjadi yang Anda sebut sebagai sesuatu yang serius, tapi juga bisa hanya sekedar semacam lemparan-lemparan isu.
Nah, oleh karena itu harus dilihat secara proporsional.
Yang dengan melihat dari segi berbagai macam perspektif ya.
Misalnya saja begini.
Kalau kita lihat dari perspektif ideologi dan perkembangan.
Global, regional maupun nasional.
Saya kira isu komunis itu di mana mana nggak ada kecuali di Indonesia ini.
Negara yang mengklaim sebagai negara komunis seperti Vietnam, Kuba, kemudian Tiongkok.
Mereka sendiri malah menjadi pemeran utama di dalam kapitalisme global.
Nah, di ASEAN juga begitu kan.
ASEAN itu kan termasuk Vietnam, termasuk apa namanya Laos dan lain-lain.
Nah, kalau di tingkat nasional sebetulnya kan masalah komunis ini kan sudah selesai sebagai satu peristiwa sejarah.
Nah, kalau kita mau mengungkit ungkit kembali itu kan, ya harus kita lihat dalam level apa.
Kalau dari segi sejarah susah untuk menolak bahwa memang ada catatan sejarah bahwa Partai Komunis Indonesia melakukan beberapa kali apa namanya.
Gerakan yang kemudian dianggap sebagai ancaman terhadap RI.
Nah, sekarang ini setelah selesai sejak tahun 65, apakah kegiatan-kegiatan penyebaran ideologi dan lain-lain dari yang disebut Partai Komunis itu apakah serius?
Kalau saya lebih serius HTI daripada ancaman yang dari segi penyebaran ideologi lah ya.
Tapi saya juga bisa memahami dalam pengertian yang proporsional bahwa ideologi.
Ideologi itu tidak pernah.
jadi itu adalah peristiwa

Kelompok atau individu individu yang akan mencoba melakukan revitalisasi.
Oke, tapi kalau kata Anda kan HTI memang nyata kondisinya.
Kalau itu sudah jelas.
Kalau komunisme ini Anda lihat, ini kan maksudnya kalau kita, saya mahasiswa ilmu politik ya, saya juga belajar tentang Marxis gitu kan, itu hal-hal yang sangat pasti kita pelajari di kampus gitu, Prof.
Apakah hal-hal seperti ini juga dianggap quote unquote menyebarkan komunisme?
Nah, kalau menurut
Saya memang ada organisasi-organisasi.
Yang masih menggunakan.
Seperti organisasi yang.
Ada di salah satu kota di Jawa Timur.
Itu yang kemudian ingin membentuk.
Organisasi buruh ala.
Tapi kan memang itu kan.
Sangat kecil jumlahnya.
Nah, oleh karena itu tidak perlu dibesar-besarkan.
Ya diwaspadai kalau memang mau.
Diwaspadai. Tapi kalau seperti yang
Sekarang ini kan yang Anda sebut sebagai.
Fobia tadi itu kan seolah-olah.
Ini waduh mengancam yang luar biasa.
Kita bukan tidak.
Mewaspadai, tetapi yang proporsional.
Menurut Anda ketakutan sekarang.
Kalau sekarang sebagai komoditas politik.
Ya tergantung tadi itu. Siapa yang
Menyebarkan dan siapa yang menerima.
Berarti ya. Ada yang sangat serius.
Sehingga kemudian membiarkan kategori-kategori.
Bahwa di istana ada komunis.
Partai politik ada sekian persen komisi.
Nah, kalau orang itu disuruh
Membuktikan bisa nggak? Tapi.
Ini bagi publik yang di Indonesia yang.
Untuk diprovokasi ini bisa.
Diterima sebagai sesuatu yang serius.
Mas Wahyu, sejak kapan sih, Mas?
Ketakutan-ketakutan ini di era demokrasi.
Modern, kita reformasi ini kan.
Sejak kapan sih kemudian ketakutan?
Kembali akan komunisme ini muncul?
Sebenarnya kalau Anda bisa.
Sepertinya kita ini kan terbelah pada dua kutub.
Yang ekstrim antara apa.
Nasionalisme dengan Islam.
Satu sisi, tapi ada.
Varian-varian baru yang namanya.
Kemudian ada ketakutan.
Untuk munculnya kembali.
Nah, kalau terhadap ketakutan itu.
Apakah beralasan atau tidak?
Rasa rasanya saya juga agak.
Sependapat dengan Pak Hikam.
Bahwa ini jangan-jangan kita ini.
Ketakutan dengan hantu blau.
Yang nggak jelas.
Sekarang coba dihitung sih bahaya.
Komisi berapa sih?
Kalau ini harus dibedakan dengan.
Hal-hal yang agak praktis, misalnya.
Kita setuju dalam.
Kerangka politik kita tahu bahwa sampai sekarang.
Itu masih berlaku.
Walaupun saya masih ingat.
Padahal saya mau tanya ini ya. Saya tahu Anda mau jawab apa.
Presiden Gus Dur kan maunya.
Waktu itu dicabut. Ya.
Ya nggak apa-apa mengusulkan dicabut.
Secara realitas politik akhirnya juga kalah.
Sampai sekarang masih dipertahankan.
Artinya ya sudah secara politik.
Payung hukumnya segala macam ya.
Nah, kemudian kalau kita bertanya lebih jauh.
Apakah tidak boleh diajarkan?
Ya kata kita nggak ngerti.
Marxisme nggak ngerti ini bagaimana bandingkannya.
ya karena duanya
Akademik itu nggak boleh ada pembatasan-pembatasan kayak begitu.
Kalau hal-hal seperti yang kita lihat kemarin.
Diskusi kemudian coba ditahan atau dibubarkan oleh ormas dan kepolisian. Makanya Kalau diskusi.
Yang LBH itu rasanya ya juga sungguh terlalu kata ramai itu. Iya kan, kok sampai terus nerobos ke kantor LBH.
Bubarin segala macam. Itu kan cuma diskusi, apa beratnya? Tinggal aja kalau ada nggak setuju datang.
Kirimin orang untuk bantah itu semua. Selesai. Apa masalahnya? Jadi orang yang datang juga.
Jangan yang sepuh-sepuh. Itu kenapa takut kalau Anda katakan itu hantu blau yang tidak perlu
Takut. Kenapa banyak yang takut? Tahu. Itu kan kita sepertinya kan Sepertinya kan ini kan ada semacam strikes back ya. Analisa Anda apa? Anda seperti apa? Mungkin.
Ya, dari apa namanya, kalau sekarang kan digembar-gemborkan oleh dari kubu TNI kan ingin menghidupkan kembali.
Nonton bareng. Nah, itu kita akan ada pertanyaan, ada Film G30S garis miring PKI. Bukan nonton barengnya itu. Itu dulu.
Kan juga akhirnya film itu tidak dihidupkan lagi. Yang dihidupkan di Orde.
Kemudian di reformasi udah nggak disiarkan lagi. Persoalannya adalah kita mau debat lagi nih.
Kita ini sejalan nggak atau sepakat nggak untuk menganggap bahwa G30S itu pasti PKI atau hanyalah PKI? Itu berdebat lagi.
Itu perdebatan yang masih panjang lagi. Versi, ada 47 mazhab lebih lagi ya kan. Jadi Iya. banyak ya kan untuk menganggap itu. Kalau Mas Agus masa kita diseragamkan tuh harus seluruh itu. Iya. Kalau
Menurut Mas Agus sendiri, kenapa sih kemudian sebagai masyarakat, tadi kan analisa dua profesor kita ini mengatakan bahwa ini.
Secara mau dibelah-belah seperti apa pun, gerakannya kecil, diskusinya ilmiah secara akademis memang.
Sangat boleh untuk dipelajari, bahkan negara-negara demokrasi seperti Amerika pun belajar Marxis gitu.
Menurut Anda apa yang membuat kita oversensitif? Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Saya akan tanya Mas Agus Nur, Mas, kenapa sih kalau tadi sudah dua profesor ini sudah membedah dibolak-balik.
Bolak-balik kayaknya nggak ada yang terlalu berbahaya gitu. Ancamannya masih kayaknya masih.
Agak jauh ya Prof ya, belum lampu kuning menurut Anda? Ya kalau untuk komoditas politik ya bisa serius. Komoditas politik.
Sudah lampu merah, tapi kalau realita mungkin masih lampu kuning atau lampu hijau.
mas agus apa sih membuat kita nih jadi berubah ubah dan membuat kita jadi lebih berhubungan dengan mas agus
Apa sih yang membuat kita nih jadi begitu sensitif?
Gitu. Ketakutan. Kekurangan musuh bersama. Bangsa ini harus terbiasa punya musuh bersama.
Orde Baru punya musuh apa kita gitu loh. Pak Isam ketika zaman masih di Prodem gerakan musuhnya.
Jelas siapa yang harus Fordem gitu kan, dengan Gus Dur. Juga ketika reformasi, sekarang musuhnya menyebar. Maka harus
Harus disatukan. Iya. Bisa musuhnya Sengkuni. Ya, mulai.
Seniman suka nyerempet, aku juga ngeri, Mas. Aku nggak mau masuk.
Seniman itu ketajamannya itu sungguh tidak terduga.
Harus dibatasi kadang-kadang.
Justru ini menyatukan. Daripada nanti saling bertengkar soal bantuan Rohingya.

pihak pihak tertentu merasa perlu bahwa kita harus fokus pada satu persoalan dan celakanya kok yang kena batu
Pihak-pihak tertentu merasa perlu bahwa kita harus fokus pada satu persoalan dan celakanya.
Kok yang kena batu.
Adalah isu komunis.
Tapi kan ini kan tidak hanya secara ideologi misalnya partai politik yang dianggap komunis.
Atau mungkin di forum forum diskusi ilmiah yang tentu saja ada pesan pesan kiri di situ.
Tapi apresiasi apresiasi seni dan sastra, pertunjukan pertunjukan juga kerap kali di demo, dibubarkan paksa.
Anda sebagai seorang seniman merasa bahwa memang ancaman nggak sih itu, Mas, kalau memakai idiom-idiom seperti itu?
Pasti yang melarang nggak tahu aturan lalu lintas.
Bahwa ke kiri boleh jalan terus.
Ada ke kiri itu ada sebelah situ.
Tapi persoalannya kemudian misalnya ada nobar tadi ya, pelarangan.
Itu kalau kita sih menganggapnya biasanya di budaya ya mungkin harus direpresi biar lebih kreatif.
Kalau biar profesor, jurnalis juga punya.
Bahan untuk dianalisis.
Kalau baik-baik saja gitu.
Nggak asik gitu hidup ini, Mas.
Tapi kalau dari semua demonstrasi ini kan macam-macam nih Mas. Ada yang menuduh, bahkan menuduh presiden juga komunis.
Ada tadi orang yang masuk akhirnya dihukum karena menganggap istana sarang PKI gitu. Kemudian sampai ada yang juga menuduh bahwa Bank Indonesia dengan sengaja mencetak uang dengan lambang Palu Arit.
Ada hal hal dari semua tadi fobia atau ketakutan atau ancaman ini.
Apa yang paling jenak?
Yang Anda bisa baca dari ini semua?
Sebenarnya meskipun ada media sosial, sebenarnya mereka tidak punya ruang publik untuk berkelakar bersama.
Makanya CNN perlu program yang lebih lucu-lucu lah.
Loh, menyelamatkan.
pakai cengundang andar
Iya, karena begitu mereka tidak punya media untuk berkelakar, ya berkelakarnya terlalu kebangetan.
Presiden dibuat kelakar.
Bank Indonesia diperkelakar. Itu sebenarnya orang yang over kreatif.
Kalau saya kan, oh kreatif banget ya mereka.
Cuman kreativitasnya tidak dapat tempat yang baik.
Itu membuktikan bahwa kita banyak orang kreatif, ya, tapi kesempatan bekerja sedikit.
Sosialisme tumbuh di sana.
Ini mungkin banyak-banyak hal-hal jenaka juga bisa ada angkat nanti dalam pentas pertunjukan ke depan ya.
Tapi Prof Ikam, kalau dari gejala seperti ini, ketakutan, kemudian demonstrasi demi demonstrasi, bahkan.
Propaganda di media sosial itu kan aktif sekali terkait dengan ancaman komunisme ini.
Tapi sebelumnya saya mau memperdengarkan ada tadi Mas Wahyu juga sempat sepintas menyinggung bahwa Tentara Nasional Indonesia menganjurkan ke semua.
Jajaran di bawahnya untuk nobar nih jelang Hari Kesaktian Pancasila untuk nobar nonton bareng film pengkhianatan G30 SPKI.
Kita dengarkan sedikit cuplikan dialog rekan saya Reinhardt dengan Kapus Pen TNI.
TNI ingin mengingatkan kembali ke.
Seluruh prajurit TNI untuk menonton kembali sejarah kelam itu melalui film G30 SPKI.
Oke, ini juga mengajak masyarakat, Pak Wur?
Awalnya kita sampaikan ke seluruh prajurit.
Seluruh prajurit dan keluarganya.
Tetapi ternyata respon dari masyarakat mengetahui bahwa prajurit diperintahkan untuk menonton, ini luar biasa, minta kenapa?
Bukan sekalian masyarakat? Kenapa bukan kita? Ini akhirnya kami himbau kepada seluruh prajurit untuk mengajak.
Saudara-saudaranya untuk melakukan ataupun menonton film ini.
Saya mau tanya Prof Ikam, dari analisa Anda, yang lebih reaktif itu masyarakatnya, sosial medianya, ormasnya, atau justru negara?
Kalau saya sendiri melihat bahwa ini adalah satu apa ya, refleksi bahwa ada semacam apa.
Semacam erosi atau bahkan kemunduran di dalam menyikapi perkembangan perkembangan politik dan kemasyarakatan yang terjadi.
Sehingga kita kemudian kesulitan mencari pemecahan yang tadi disebut kreatif tadi.
Saya secara prinsipil tidak keberatan ada penayangan ulang film film seperti itu.
Tetapi dengan catatan.
Harus ada diskusi tentang film itu.
Berarti diskusi tentang PKI lagi dong?
Film itu kan tentang PKI.
Publik, iya, publik setuju nggak dengan isi film itu?
Kalau zaman saya kecil dulu atau ya bukan kecil lah, saya tahun 84 kan film itu kan saya sudah mahasiswa juga, bukan kecil lagi.
Kan harus nonton dan tidak ada diskusi, ya itulah filmnya. Tapi kan sekarang ada cara lain, nonton, tapi kita kemudian mendiskusikan.
Jangan-jangan setelah didiskusikan.
Didiskusikan oleh para ilmuwan, sejarawan, dan lain sebagainya. Rakyat bisa tahu mengkritisi film itu.
Saya tidak dalam posisi melarang-larang. Kalau kita melarang juga pementasan film ini sama saja dong.
Nah, demikian juga yang kedua setelah kita ini, caranya adalah dengan membandingkan film-film lain yang tentang tema yang sama.
Kan kita ada film dokumenter namanya Jagal, namanya Look of Silence, Senyap itu dan lain sebagainya.
Ya itu juga harus bisa dilihat oleh publik, jangan dilarang-larang.
Nah, dengan cara gitu maka kita fair bahwa.
Apa pun yang kita tayangkan itu bisa diakses publik, tapi bisa juga didiskusikan.
Yang keempat atau yang ketiga.
Para sinematografi kita ini, ahli-ahli pembuat film.
Membuat film yang lain mengenai tema yang sama.
Kan G30S atau apa pun.
Nama itu kan bisa dilihat dari berbagai.
Angle. Multitafsir juga. Kalau yang
Ditayangkan tadi itu kan betul-betul.
From Jakarta kan, dari
Elit politik. Bisa nggak membuat film?
Yang dari bawah atau dari tengah. Dokumenter
Sudah banyak ya Mas Agus ya?
Sebelumnya pasti nggak diizinkan tayang. Nah, itu dia kan.
Kalau itu masih menjadi Berarti problem ada.
Di negara yang kemudian terlalu sensitif.
Banyak tafsir-tafsir, misalnya.
Film-film pendek yang tentang.
Latar 65 itu.
Banyak, tapi selalu problemnya.
Ada tafsir tunggal soal.
Peristiwa itu yang harus yang.
Ini dipertahankan. Itulah yang saya
Sebut kemunduran tadi, kita berani.
Melakukan sesuatu, tetapi kita.
Tidak berani untuk menanggung risikonya.
Kalau kita sudah dalam era.
Demokrasi seperti kata Mas Wahyu.
Ya kita harus terbuka dong terhadap.
Segala macam kemungkinan. Dan.
Kalau rakyat kita dibiarkan terbuka.
Dan membaca dengan baik. Saya kira.
Mereka akan cukup kritis.
Berarti kalau bisa saya simpulkan.
Dari pernyataan Prof Ikam ini.
Yang agak takut sebenarnya negara yang.
Mengekspor ketakutan itu.
Mungkin bukan negara per se.
Tetapi kelompok kelompok tertentu.
Yang di dalam elit politik kita ini.
Yang kemudian merasa bahwa.
Ini adalah komoditas politik yang penting.
Kan kita ini, iya kan kita ini kan.
Kalau tidak ke kiri ya ke kanan kan gitu.
Yang satunya.
Menggunakan agama sebagai alat politik.
Itu kan komoditas juga. Padahal kiri.
Jalan terus kalau kata Mas Agus tadi.
Mas Wahyu, ini Anda setuju bahwa
Memang ada problem di negara juga nih.
Mengantisipasi atau mengatasi ini dan juga.
Kalau dulu kita lihat kan Presiden Abdurrahman Wahid.
Kan sudah secara terbuka pertama.
Yang progresivitasnya itu kan.
Meminta maaf kepada korban.
Tragedi pertama. Kemudian mencoba.
Secara politik untuk mencabut.
mpr nomor dua puluh lima tahun seribu sembilan ratus enam puluh enam
Tentang komunisme, leninisme segala macam.
Tapi meskipun gagal. Menurut Anda
Tetap seperti dulu menghadapi.
Isu komunisme yang sangat keras.
Membentengi, bahkan terakhir Presiden Jokowi.
Mengatakan kita gebuk, kita tendang.
Dari kalimat gebuk dari Pak Jokowi.
Presiden waktu itu dan juga.
Sekarang rame-rame TNI.
Nyekoi masyarakat dengan satu versi.
Tentang peristiwa G30S.
Gitu ya kan. Jadi.
Ini ya terus terang.
Ada satu peristiwa yang.
Setback, satu kemunduran.
Kemudian di mana.
Negara yang harusnya memberi ruang begitu luas.
Kepada publik untuk berwacana.
Berdiskusi, ya kan?
Tentang masalah ini ternyata hanya terus.
Hanya diberikan satu coil.
Satu versi saja. Dan itu masih terjadi?
Negara berlaku seperti itu sekarang.
Menurut Anda? Itu kan buktinya.
Jadi terus ditiup-tiupkan ketakutan tentang.
Itu, ya kan?
Yang Anda tahu lah di Lemhanas juga.
Kebetulan kita tahu.
Ketua Lemhanasnya kan Gubernur Lemhanasnya Pak Agus Wijoyo.
Didiskusikan juga kan bagus waktu itu.
Tapi juga ternyata.
Kabarnya tidak berlanjut kan. Jadi.
Ini memang ada persoalan serius.
Masa diskusi aja nggak boleh.
Ini kental politiknya atau kental ketakutannya?
Atau kental? Ya segala rupa.
Segala rupa. Pokoknya itu jadi.
Benang kusut lah. Oke, kalau Mas Wahyu tadi.
Katakan sejak era reformasi ini pasca Gus Dur lah.
Negara tetap berlaku.
Sama untuk hal komunisme meskipun sangat.
Progresif dalam banyak hal, tapi untuk masalah.
Penanganan atau mengakrabkan.
Diri dengan peristiwa 65 itu.
Cenderung sama gitu.
Kalau boleh setback tahun 2000 silam.
Gus Dur, apa yang membuat Gus Dur begitu
Berani sih Mas Wahyu sampai harus.
Mau mencabut itu, meminta.
Maaf itu kan padahal juga.
Kemarahannya, ketakutannya masih.
Sama mungkin Prof zaman itu ya.
Ya, artinya waktu itu konteksnya adalah.
Gus Dur untuk menimbulkan apa ya.
Islah, semangat untuk.
Ada contoh kemudian di Afrika Selatan.
Bagaimana Nelson Mandela.
Demikian rupa, terus kemudian ada.
Ya, masyarakat Afrika Selatan bangkit bagus.
Tapi rupanya beda.
Dengan di sini Indonesia.
Gitu loh. Rupanya ya.
Nggak berhasil toh sampai kepada titik itu.
Yang memang sampai sekarang lagi diupayakan oleh teman-teman.
NU, ya kan, teman-teman.
Ansor, Banser segala macam dengan.
Eksponen yang lain itu di sebelah sana, di sebelah sini.
Soal pencabutan itu jauh panggang dari.
Api, dan jangan diomong, ya sudah.
Tapi ya kalau sudah begitu.
Kenapa harus takut gitu loh.
Cindil abangnya kalau bahasa zaman dulu itu ya.
Yang menarik itu yang.
Harus diteruskan dari Mas Agus tadi.
Yaitu kekhawatiran dan.
Larangan terhadap tafsir itu loh.
Saya perlu mendapat.
Nah, gimana tuh Mas Agus?
Di mana secara budaya kita bisa hidup.
Di zaman yang modern.
Semua terbuka, tapi kita tidak perlu.
Terlalu ketakutan dan kita.
Khawatir boleh, tapi jangan ketakutan gitu.
Nobar itu menurut
Gagasan yang sia-sia. Di era
Milenial itu. Pertama, dia akan
Tidak pernah bisa memecahkan.
Rekor penonton terbanyak.
Karena tetap Warkop Reborn.
Ini bersia-sia. Kedua.
Di tengah banyak.
Informasi yang sangat terbuka.
Generasi milenial justru akan tahu bahwa.
Film itu penuh kebohongan.
Nah, ini dia. Iya kan? Dulu kita.
Nggak punya akses informasi.
Menurut saya bohong film itu ya. Banyak Iya, banyak. Karena kan kemudian.
Tapi banyak kemudian alternatif.
Alternatif literatur yang diakses.
Jadi sia-sia. Jadi sia-sia. Nobar-nobar itu. Nobar-nobar itu.
Sia-sia. Kan daripada.
Dananya buat nobar lebih baik.
Mas Agus, ini pemberantasan korupsi aja.
Jokowi kan orangnya harusnya progresif gitu kan.
Kemudian dia juga jadi korban fitnah.
Bukan dari Pak Jokowi.
Ya masa presiden nggak bisa.
Menggerakkan atau mengontrol aparatnya di
Ya semoga lah. Semoga lah.
Tapi ya singkat kata tadi.
Lebih Iya, karena begini, begitu.
Itu dulu ditayangkan seperti.
Kita nggak punya film.
Lain, nggak punya referensi.
Sekarang film-film soal gatekeeper.
Kita bisa mengakses di YouTube.
Adegan itu benar atau enggak.
Apa? Baik. Misalnya Versi-versinya.
Buku-buku Aidit sekarang dengan gampang kita buka. Ya. Oke, jadi
Malah kalau betul yang dikatakan.
Beliau ini apa tidak ada gunanya.
Malah lebih seru lagi, Mas.
Itu bisa backfire.
Ya, betul. Iya, karena apa? Kalau kemudian.
Membandingkan dengan yang lain. Makanya perlu.
Didiskusikan, kalau enggak hati-hati.
Itu bisa backfire. Oke, kalau kata Mas Agus tadi.
Daripada nobar film G30S.
Mending duitnya dipakai untuk bantu KPK.
Memberantas korupsi. Nah ini juga.
Hal yang masih menjadi perdebatan di publik.
Adalah panas dingin ini, ketegangan.
Dari parlemen dan KPK.
Kayaknya dua-duanya berjanji.
Bersumpah di hadapan kitab sucinya.
Masing-masing ingin memberantas korupsi.
Atau masyarakat lihat mungkin.
Loh, siapa yang bisa dipercaya kalau dua-duanya saling
Bersetegang satu sama lain. Kita akan bahas itu.
Di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Oke, kita akan berlanjut dengan.
Antara KPK dan DPR.
Hari Minggu ini kembali.
Dipertontonkan di ruang publik di mana semua TV.
Menyiarkan secara live.
Tapi saya punya beberapa cuplikan-cuplikan.
Dialog-dialog yang terjadi dalam.
Rapat dengar pendapat antara pimpinan KPK.
Dengan Komisi 3 DPR beberapa waktu yang lalu.
Saya juga menunggu.
Saudara-saudara dan saudari.
Tidak pernah terucap.
Anggota Dewan yang terhormat.
Kalau kami bapak-bapak.
Di semua komisi.
Pak Jokowi sekalipun ketemu kami.
Dia katakan yang terhormat.
Katanya. Kemudian Pak Kapolri.
Juga mengatakan, yang mulia.
Kalau Pak Kapolri ya Bang ya.
Ini ada maksudnya.
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Muncul di majalah Tempo.
Saya masih ingat.
Dari dulu nakal ini Pak Masinton ini.
Kepada ruang sidang.
Yang terhormat ini.
Ini bagaimana gitu?
Saya ingat waktu itu.
Nggak tahu soal itu.
Saya masih ingat peristiwa itu.
Nah, dalam kondisi seperti ini,
Ada sebuah media yang lengkap kap-kap.
Tidak diakui itu oleh pimpinan KPK.
Persis sama yang dituliskan oleh majalah Tempo.
Nah, pertanyaan saya.
Kenapa di persidangan?
Yang tidak terkait dengan pokok perkara.
Kasus Presiden PKS misalnya.
Oh, punya abang tadi malam.
Enak juga. Ada itu.
Muncul di, bahkan tersebar di.
Dan ini pembunuhan karakter. Ini nggak terkait dengan
Pokok perkara. Nah, ini bagaimana?
Internal yang tadi Bapak sampaikan tuh.
Kan cukup baik, ideal.
Menurut saya. Tapi kenapa?
Masih banyak kebocoran.
Hasil sadapan yang beredar luas.
Bahkan sampai ke pengadilan.
Yang tidak terkait.
Nah, kemudian mengenai konten.
Memang di dalam bisnis.
Mereka berdua itu ada.
Yang kadang-kadang terikut ya.
Pembicaraan-pembicaraan pribadi yang seharusnya diiris sih.
Sebenarnya itu kegagalan di dalam mengiris.
Tapi waktu itu ada konten.
Pembicaraan yang terkait dengan case.
Cuman di sela pembicaraan itu kadang-kadang.
Kan dia berbicara tentang sesuatu.
Gitu loh. Tapi ini yang seharusnya di-raise ya.
Nggak diikutkan di dalam situ gitu.
Ya, umpamanya lagi.
Kapan kita kirim nangkanya?
Oh iya, yang malam paten juga.
Barang tuh katanya, minimalnya begitulah gitu ya.
Itu domainnya sudah universal.
Tindakan menghalang-halangi proses hukum.
Yang sedang dilakukan.
Oleh aparat penegak hukum.
Terhadap saksi tersangka maupun.
Mensyaratkan yang namanya.
Bapak tahu, Pak.
Pansus hak angket itu hasil.
Pengawasan Komisi 3.
Yang ditingkatkan setingkat.
Namanya hak angket.
Setingkat lagi namanya hak menyatakan pendapat, Pak.
Mudah-mudahan Bapak nggak kena hak menyatakan pendapat.
Pertama, fungsi melindungi.
Cita hukum itu sendiri.
Keadilannya dan ketertiban.
Kenapa? Biar tidak.
Sewenang-wenang, tapi ditujukan.
Pada apa, Pak? Pada mafia, Pak.
Pada gerombolan, Pak.
Kami bukan gerombolan, Pak.
Ya, yang masalah yang kemarin itu.
Ini bukan hanya.
Pelecehan terhadap parlemen.
Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu di luar negeri.
Langsung lengser, Pak. Tidak ada.
Penghormatan tertinggi selain kepada.
Parlemen. Mengenai tentang.
Jangan lagi ada pernyataan-pernyataan.
Pimpinan lembaga penegak hukum.
Di luar konteks hukum. Sudah menyampaikan.
Bahwa Bapak pernah berkirim surat.
Tadi Pak Ketua sudah.
Menyampaikan permintaan maafnya.
Saya tidak tahu ini dalam kapasitas.
Pribadi atau kapasitas kelembagaan.
Kalau Bapak meminta maaf untuk itu.
Saya minta surat Bapak yang nadanya.
Itu ditarik kembali.
Kalau perkataan saya.
Kepada teman-teman baik di
Komisi 3 maupun
Di pansus. Tapi
Tujuan kalau Bapak.
Memperhatikan apa yang saya katakan.
Sama sekali tidak mengancam karena di situ ada.
Kami mempertimbangkan, mempelajari.
Jadi kata-katanya itu begitu.
Kami pun juga menyadari bahwa.
Kepada lembaga, itu kepada.
Seseorang yang melakukan.
Sudah melakukannya juga kepada dua orang.
Itu kalau orang itu mencoba.
Menghalangi. Sebelum ke Prof.
Fikam dan Mas Wahyu, saya mau.
Tanya ke Mas Agus dulu.
Apa yang bisa Anda baca? Anda ini kan.
Sutradara teater, penulis naskah.
Pertunjukan, apa yang dipertunjukkan?
Oleh DPR dan KPK.
Dalam 2 hari yang penuh kegalauan.
Dan kegelisahan itu.
Pertunjukan yang sangat.
Tidak hanya komedi tapi tragis.
Saya jadi ingat.
Di zaman Gus Dur itu. Waktu.
Baru misalnya di bawah meja.
Dari atas meja kemudian.
Di bawah meja, lalu dia.
Reformasi yang dikorupsi.
Mejanya. Saat ini yang dikorupsi.
Korup sejak dalam pikiran.
Itu yang nampak.
Misalnya seperti ini. Apa misalnya, Mas Agus?
Misal begini, bagaimana.
Kita sudah tahu hitungan hitungannya.
Itu sudah dipikirkan. Lalu.
Aturan-aturannya. Seperti tadi.
Pernyataan-pernyataan ingin dihormati.
Itu sudah sejak awal.
Anggota dewan itu harus.
Diimplementasikan di perilaku.
Itu jenaka atau serius?
Nggak menjawab pertanyaan. Oke.
Prof Ikam, apa yang Anda saksikan? Kalau kita lihat.
Memberantas korupsi dengan caranya masing-masing.
Saya nggak akan nanya ke Anda.
Siapa yang bisa kita percaya, tapi.
Proses ini memang harus dilalui dan.
Apa sih Anda bacalah intinya?
Ya, saya pernah mengatakan.
Di forum yang sama di sini.
Bahwa drama KPK versus.
DPR itu antara lain.
Ada stagnasi di dalam proses.
Karena terjadi semacam.
Pada partai politik dan parlemen.
Nah, inilah yang.
Kita lihat sekarang ini setiap.
Saat bagaimana upaya parlemen.
Itu untuk memperlemah KPK.
Karena KPK juga menjadi.
Bagian yang mengancam.
Dari para politisi dan.
Parpol-parpol. Kok memperlemah, kan katanya ingin
Memperkuat Ya, namanya kata.
Anda bilang memperkuat, tapi dari saya.
Memperlemah, ya kan? Nah.
Kalau rakyat melihatnya coba aja di.
Survei dan survei-survei menunjukkan bahwa.
Yang dilakukan DPR ini adalah dalam rangka.
Makanya kan sekarang malah akan ada yang.
Kemarin itu isu mau membekukan.
KPK untuk sementara.
Itu apakah memperkuat?
Ya nggak mungkin lah.
Jadi ini adalah contoh.
Yang paling konkret bahwa semacam.
Tingkat institusionalisasi politik.
Kita. Sehingga kualitas.
DPR itu menjadi semakin lama.
Semakin mundur, semakin.
Tapi kalau Anda review.
Anda kan pasti juga menonton siaran langsung ya, Prof.
Hikam, dari konten.
Konten atau isu-isu yang dibicarakan.
Diperdebatkan itu menurut Anda?
Masuk akal atau memang?
Sangat realistis atau mengada ngada?
Saja. Itu lebih banyak.
Ekspresi dari kepanikan.
Misalnya saja minta.
Dikatakan bahwa mereka itu sebagai.
Terhormat. Semua orang.
Juga tahu kan bahwa.
Yang namanya DPR itu kan anggota.
DPR yang terhormat itu kan.
Sudah implisit. Dulu waktu jadi anggota DPR minta.
Minta uang sudah otomatis kok.
Malah saya kalau menerjemahkan kepada.
Misalnya Mas Wahyu dan anggota DPR.
Saudara Wahyu yang terhormat.
Anggota DPR yang terhormat kan.
DPR-nya, bukan Mahyunya saja gitu.
Dua-duanya. Itu bagus. Iya.
Jadi harus dilihat secara lebih.
Ini dong. Nah, oleh itu aja.
Sudah menunjukkan ada semacam kepanikan.
Di sana. Kemudian.
Salah seorang.
Pimpinan DPR itu mengirim surat.
Ya, agar menghentikan.
Pemeriksaan dari ketua.
Dpr itu menurut saya sudah jelas.
Menurut saya yang bukan ahli hukum.
Tapi meskipun dibantah oleh ketua KPK, dia minta maaf.
Yang dia bilang itu.
Adalah bukan lembaganya.
Ya kan, tapi dianggap.
Sebagai satu melangkai.
Aturan main yang ada dalam proses.
Ini akhirnya orang publik.
DPR ini cuma mengada ada.
Aja. Sehingga kemudian.
Yang terjadi ya kalau kemudian.
Dinilai tragis tadi itu atau.
Tragedi itu tadi ya memang.
Organisasi politik itu mandek.
Kita itu nggak akan menjadi sesuatu.
Yang lebih baik lagi.
Mas Wahyu, dari perdebatan ini kan.
Banyak gini, tesis, antitesis.
Jadi sintesis. Jadi perdebatan.
Itu pasti akan melahirkan sesuatu yang baik.
Sehingga kita bisa menyimpulkan ada.
Formula formula khusus yang diciptakan.
Dari perdebatan karena setiap teori jadinya.
Seperti itu. Anda lihat ada.
Faedahnya nggak untuk pemberantasan korupsi?
Ya itu saya mikir juga.
Airtime yang lama-lama untuk nonton.
Perdebatan yang nggak mutu itu ya.
oh soalnya pas kamu itu sebenarnya
Arahnya itu ke mana? Kan itu aja sebenarnya.
Oh, KPK Apa yang Anda baca?
Mau dikempesin, mau dikebiri atau bagaimana?
Lah ya nggak tahu, ya itu kan semuanya kan.
Arahnya kan ingin semakin.
Memperkuat, ya justru memperkuat.
Tapi ya hati kecil Pak Ika.
Mengatakan yang sebaliknya.
Beliau juga yang lain lagi. Mungkin.
Teman-teman di kampung kita ngomong yang lain lagi.
Itu tayangan untuk khusus.
Komisi 3 dengan KPK.
Yang mempertanyakan barang buktinya itu.
Di mana saja untuk.
Kasus Kairawan itu, siapa namanya?
Itu Wawan itu.
Yang itu mobil mewahnya.
Ada di mana. Dia nanya mobilnya.
Dia atau mobilnya siapa itu?
Penyadapan juga di Terus mobilnya di
Di mana? Dijawab semuanya dengan.
Komisioner KPK dan jelas posisi ada.
Di sini, ada di situ. Ini.
Kami tidak menyalahkan, ini adalah atas nama negara, bukan.
Milik kami. Udah clear, so what?
Gitu loh. Seperti kayak pertanyaan-pertanyaan.
Yang titipan yang sangat tidak menarik.
Gitu ya kan. Nah, kemudian.
Lagi yang saya tertarik adalah terkait dengan.
Sendiri adalah menyinggung Tempo. Dari mana?
Dapat begini begini. Nah,
Itu kan pinter-pinternya wartawan Tempo.
Lah kalau wartawan kerjanya.
Nggak begitu lah bagaimana?
Ngomong soal persaingan dalam artian kita.
Mau sok-sokan, enggak, ya sudah.
Sepanjang itu ada informasi.
Didapat dengan cara yang investigatif.
Dan itu dijamin, dibolehkan oleh undang-undang.
Ya toh untuk kepentingan publik Itu kreatif.
Bukan kreatif.
Itu ya kita melakukan kerja yang serius.
Tapi oke, kalau tadi Prof Ikam sudah mengatakan.
Pelemahan. Mas Agus.
Mengatakan tragis. Mas Wahyu.
Masih nggak berani di tengah-tengah dia, iya kan?
Supaya tidak ada.
Tapi.
Soal perdebatan itu. Apa nanti joki?
Itu disimpan, kita harus break dulu, Mas Agus.
Kita akan kembali dengan joke-nya Mas Agus usai.
Apa Mas jokesnya? Saya pengen denger nih.
Kalau undang Mas Agus mahal soalnya.
Kalau undang Anda Ini jadi.
Sekarang kan banyak orang tertarik.
Jadi anggota dewan gitu.
Apakah karena suka politik? Enggak.
Karena dia sebenarnya berpikir.
Ke masa yang
Akan datang. Anggota dewan.
Gampang masuk surga. Kenapa?
Karena malaikat pun takut kalau.
Di debat anggota dewan. Udah.
Udah lah, kau masuk, masuk aja.
Itu ketakutan. Tapi yang kemudian.
Banyak dibicarakan juga nih peran presiden ya, Pak.
Bapak. Ketika lucunya.
Dalam RDP hari Senin itu.
Mengundang Jaksa Agung. Pak Jaksa.
Itu mengatakan negara-negara yang
KPK-nya kuat seperti mungkin Singapura.
Itu penuntutannya tetap di kejaksaan. Jadi.
Mungkin harus ada supervisi dari kejaksaan.
Pertama ya. Kemudian kadang-kadang.
OTT KPK ini bikin gaduh. Sementara di
Sisi yang lain kontradiksinya adalah.
Presiden berbicara dengan sangat keras.
Dengan sangat tegas, tapi apa?
Bilang KPK harus diperkuat.
Meskipun kita tahu pansus angket.
KPK motor motornya adalah.
Partai-partai koalisi pendukung pemerintah.
Ya, kalau saya lihat.
Apa yang dikatakan kejaksaan.
Jaksa Agung mengenai.
OTT bikin kado itu.
Menurut saya sangat ironis.
KPK yang mendapat dukungan.
Sangat besar dari publik.
Dari masyarakat, dari rakyat Indonesia.
Itu adalah keberhasilannya melakukan.
Operasi pemberantasan korupsi.
Dengan cara OTT.
Mengatakan gaduh. Pertanyaan.
Yang paling menarik adalah.
Yang gaduh itu siapa?
Jangan-jangan yang gaduh adalah mereka.
Pertama yang terkena.
Ott dan partai politik.
Yang mendukungnya. Kemudian.
Yang kedua, ini jangan-jangan pihak.
Kejaksaan menjadi seolah-olah.
Menjadi tersaingi oleh keberhasilan.
KPK. Padahal kan.
Cerita adanya KPK itu.
Justru karena Polri dan.
Kurang efektif. Pernyataan keras presiden.
sendiri sudah cukup belum menurut anda prof ya kalau
Cuma pernyataan seperti itu.
Tidak ada pembuktiannya.
Ya orang menjadi agak apa.
Kurang mantap ya.
Lemahkan, dicari-cari persoalannya.
Sementara Pak Jokowi hanya mengatakan.
Kita perkuat KPK.
Terus kemudian setelah itu kita tidak akan.
Mencampuri urusan DPR.
Loh, untuk mempengaruhi.
Bagaimana melindungi KPK itu.
Tidak harus dengan melakukan.
Intervensi kepada DPR.
Tapi posisi sebagai.
Presiden sebagai kepala.
Negara itu bisa digunakan untuk.
Mengerem. Ingat nggak Pak Jokowi?
Presiden pada tahun pertama.
Ketika ada kasus KPK yang.
Langsung membentuk tim 7.
Itu adalah betul-betul menunjukkan.
Sikap. Tapi sekarang ini kan.
Menjadi agak mundur.
Jadi saya kira persoalan.
KPK kenapa sekarang jadi target?
Yang luar biasa ini karena eksekutif.
Apa namanya, kendor di dalam.
Membackup itu. Mas Wahyu untuk menutup.
Diskusi kita, Anda setuju bahwa memang
Eksekutif kendor atau memang harus
Kendor atau harus kenceng atau memang?
Nggak harus berbuat apa-apa.
Ya ada dua hal yang menanggapi. Yang pertama adalah.
Kaitan antara OTT dengan kegaduhan.
Ya kalau kegaduhan itu.
Kaitannya adalah pemberitaan yang besar-besaran.
Akibat ke peristiwa itu kan bagus. Bagus.
Orang jadi tahu. Oh.
Gini modusnya, cara-caranya.
Ngeruk duit rakyat tuh begini, korupsi kayak begitu.
Ada teknik dengan modus yang aneh-aneh.
Saya juga baru tahu. Oh, kayak gitu berarti.
Harus pakai cara yang lebih canggih lagi.
Itu kan bagus gitu loh.
Jadi tidak masuk akal.
Ya harus gaduh, kalau terus didiemin aja.
Ya sudah, kita nggak usah terbit, nggak usah siaran.
Kayak begini, ini kan juga menimbulkan.
Kegaduhan. Oke, itu yang pertama. Kepentingan publik.
Nah, yang kedua terkait dengan.
Sikap presiden yang dimunculkan di sosmed.
Kan di tweet aja cuman.
Ya, ini terlalu normatif memang.
Hanyalah penguatan. Ada pernyataannya Terus kemudian harus di
Ada pernyataannya loh.
Iya, pernyataannya pun juga masih sangat normatif.
Hanya cuma dibatasi saja di situ.
Harusnya kita berharap lebih dari itu.
Konkret terus kayak apa?
Caranya memperkuat kayak apa, bagaimana.
Sikap presiden jangan lupa.
Di sistem kenegaraan yang presidensil ini.
Presiden adalah sebagai kepala negara.
Sekaligus kepala pemerintahan.
Dua kekuatannya itu.
Jadi ya sudah harus bikin tindakan.
Untuk menunjukkan kehadiran negara.
Kalau terjadi justru ini.
Kegaduhan yang tidak menarik ini.
Nah, ini menurut Anda kegaduhan di mana presiden harus turun tangan. Justru harus diselesaikan. Harus diselesaikan.
Presiden jangan lupa, saya juga nggak boleh lupa.
Karena durasi kita sudah mulai habis.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangan yang hangat malam hari ini.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi.
dan lagi kesempatan dengan berbicara hal hal yang menarik lagi
terima kasih prof ikam terima kasih mas agus
Mas Agus masih punya PR abis ini untuk membacakan puisinya.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.